Lara, pulang yuk, udah sore.

Lara, kalau Lara nggak pulang terus Lara mau ke mana?
Mau ke rumah Om Gustaf?
Sama Tante Dewi aja.
Iya, Om. Lara mau ketemu sama Tante.
Lara, kamu nggak boleh ngomong kayak gitu.
Masa mau ketemu sama Tante Dewi? Tante Dewi kan udah meninggal.
Mulai sekarang, kamu gak usah sok baik-baikin Eyang Uyut.
Pernah dapat apa-apa. Semuanya akan jadi milik Sita, paham kamu?
Semuanya milik Sita. Semua.
Soalnya kan Sita adanya Lara. Iya, Lara senang.
diam diam kamu
Diam, diam kamu. Gak cuma idiot aja, tapi super.
eh lara kenapa
ombak tampar lara
Kenapa?

Oma tampar Lara. Lara sakit, Om.
Baik. Ya. Sini, sini, sini.
Mereka semua benar-benar keterlaluan.
Sama anak sekecil Lara aja bisa sejahat ini.
Gua nggak boleh biarkan ini terus terjadi.
Mereka nggak boleh terus-terusan bikin Laras sedih.
Warisan itu masih atas nama Sita.
Kok bisa kayak gitu sih, Tante?
Jadi selama ini belum diganti.
Sita tuh jelas-jelas itu bukan cicit kandungnya nenek.
Bibir tante sampai meringkel.
Untuk kasih tahu sama nenek bahwa Sita itu bukan cucu kandung nenek.
Tapi nenek malah marah sama tante.
Dan nenek bilang.
Usah ngatur-ngatur nenek.
Terserah nenek mau kasih warisan sama siapa kek.
Jelas dong Tante nggak terima.
Gak terima dan gak rela.
Warisannya nenek itu bukan cuma 1.000, 2.000.
Bukan, tapi miliaran.
Aduh, terus miliaran itu nanti akan jatuh ke tangan Tanti dan Andre.
Tante gak pernah sudi dan gak pernah rela.
Ma, biarin aja lah.
Itu kan memang hartanya nenek.
Kalau nenek memang mau kasih ke Sita, ya nggak apa-apa.
Ma, kalau kita mau

Hanya akan menimbulkan benci dan dendam, Ma.
Kamu kok bukannya belain mama?
Ini semua kan untuk kepentingan kamu juga.
Juga untuk kepentingan Lara.
Iya, aku tahu.
Tapi Ma, tanpa harta nenek pun,
Aku masih bisa ngidupin keluarga aku.
Jadi Mama nggak perlu khawatir.
Udah lah, aku udah capek ngomongin soal warisan terus.
Kita serahkan semuanya sama nenek.
Pulang yuk, udah sore.
Barat.
Takut ketemu sama Oma.
Kalau Lara nggak pulang, terus Lara mau ke mana?
Mau ke rumah Om Gustaf.
Sama Tante Dewi aja.
Mau ketemu sama Tante Dewi.
Masa mau ketemu sama Tante Dewi?
Tante Dewi kan udah meninggal.
Tante Dewi itu masih ada.
Iya, Tante Dewi masih ada.
Tadi pagi Lara ketemu sama Tante Dewi.
Terus Oma bilang hantu, hantu ke Tante Dewi.
Tapi kata Om Andre, Tante Dewi itu bukan hantu.
Tante Dewi masih ada?
Wi, syukur banget, Wi.
Akang benar-benar lega dengernya, Wi.
Kemarin mah Akang sempat kaget atuh.
Aku punya kunciran.
Sama kayak aku.
Ya udah diminum dulu atuh, Kang.
Ya udah, hati-hati ya.
Yuk, Lara yuk.
Aku pulang dulu ya.
Makasih ya, Lara.
Udah jauh mereka.
Kita coba selama 3 bulan dulu ya.
Kebetulan sekretaris saya lagi cuti hamil.
Kamu bisa gantikan posisi dia.
Nanti kalau dia sudah masuk,
Baru saya pindahkan kamu ke bagian administrasi.
Terima kasih ya, Pak.
Sekarang kamu tolong buatkan saya kopi dulu ya.
Dan tugas kamu tiap pagi membuatkan saya kopi.
Gulanya 1 sendok, creamernya juga 1 sendok.
Perlengkapan semuanya ada di sana.
Ya, mari Pak, silahkan.
Bagus, ternyata kamu cekatan juga ya.
Saya suka sekali.
Pegawai yang cekatan seperti kamu.
Kamu jangan belagu, Demai.
Kamu pikir saya terima kamu karena kemampuan kamu?
Yang pasti karena kecantikan kamu.
Dan salah satu tugas kamu adalah membuat saya senang.
Kamu paham itu?